Komisaris Jenderal Listyo Sigit Prabowo menyebarkan program-program yang akan ia jalankan jika sudah resmi menjadi Kapolri.
Salah satu program yang menjadi sorotan adalah mewajibkan anggotanya untuk belajar kitab kuning.
Menurut Listyo, hal itu adalah salah satu cara untuk mencegah berkembangnya paham terorisme.
Listyo menerangkan, gagasan tersebut berasal dari ulama-ulama yang pernah ia temui. Rekan-rekan.
Menurut Listyo, belajar Kitab Kuning bisa mencegah paham radikal seperti dituturkan para ulama di Banten.
Sebelumnya Listyo pernah menerapkan aturan ini saat menjabat Kapolda Banten.
Karena kami mendapatkan masukan dari ulama-ulama yang kami datangi bahwa untuk mencegah berkembangnya terorisme.
Salah satunya adalah dengan belajar kitab kuning.
Dan tentunya baik di eksternal maupun di internal, itu saya yakini bahwa.
Apa yang disampaikan oleh kawan-kawan ulama itu benar adanya.
Karena itu akan kami lanjutkan, Pak.
Merujuk situs resmi Nahdlatul Ulama, Kitab Kuning adalah sebutan untuk kitab-kitab klasik.
Karya ulama-ulama terdahulu yang merupakan salah satu elemen utama dalam pengajaran di pesantren NU.
Mempelajari kitab kuning adalah bagian dari keilmuan Islam.
Tradisi ini berkembang di dunia pesantren dan sebagian perguruan tinggi Islam.
Namun tidak semua orang Islam mampu.
Dan menguasai kitab kuning sebab membutuhkan waktu dan pengetahuan sebagai pendukungnya.
Antara lain ilmu nahwu dan syaraf, yaitu ilmu tata bahasa Arab.
Ketua MUI Cholil Nafis kepada cnnindonesia.com mengatakan,
Meski tidak melarang, MUI berharap aparat kepolisian tidak meninggalkan tugas utamanya mengayomi masyarakat dan menjaga keamanan.
Kholil menilai cukup para kiai dan santri yang fokus mempelajari dan menekuni kitab kuning dan nilai-nilai agama secara komprehensif.
Ia juga mengatakan polisi bisa bermitra dengan ulama dan santri untuk menjalankan nilai-nilai agama yang dianjurkan oleh para ulama.
Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.